Media sosial tengah diramaikan kasus akun yang mengaku-ngaku sebagai layanan perbankan.
Modus pelaku berdasarkan pantauan saya di media sosial ini.
Jadi pelaku ini mereplay keluhan yang disampaikan nasabah kepada akun perbankan.
Lalu, mengajak nasabah untuk melanjutkan percakapan mereka lewat aplikasi pesan instan.
Berpura-pura sebagai layanan resmi perbankan menjadi modus penipuan baru di jagat maya.
Pelaku memalsukan akun menggunakan nama produk perbankan di Indonesia.
Antara lain BCA, BNI, dan Bank Mandiri.
Firma analisis data Drone Emprit menemukan jumlah akun palsu yang mengatasnamakan BCA.
Ada 331 akun dan BNI ada 113 akun.
BCA sebagai salah satu perusahaan perbankan yang namanya terseret dalam kasus ini.
Menyatakan telah melapor ke polisi.
Kami telah berkoordinasi, berkomunikasi dengan pihak kepolisian.
Melaporkan oknum-oknum yang menciptakan akun bodong tersebut.
Dan kami juga berkoordinasi untuk menghapus seluruh akun bodong yang mengatasnamakan BCA.
Dan sampai saat ini kami menghormati bahwa nanti pihak kepolisian akan memberikan penjelasan lebih lanjut.
Terkait proses penyelidikan atas laporan kami.
Sementara BNI telah meminta nasabah BNI untuk mewaspadai akun palsu.
Serta menunjukkan daftar akun resmi BNI yang bertanda centang biru di setiap platform media sosial.
Analis keamanan siber dan dosen.
Universitas Prasetiya Mulya Alphonse Tanujaya menyarankan.
Agar nasabah tetap jeli memastikan keaslian akun bank.
Cirinya adalah centang biru atau tanda akun terverifikasi yang terletak pada nama akun.
Nasabah juga harus segera menyadari jika ada perilaku pelaku yang tidak wajar.
Dalam mengatasi keluhan nasabah.
Tipsnya memang kita harus teliti, kita lihat ada centang biru atau tidak.
Atau sejenisnya, tapi orang yang sedang bermasalah.
Seperti kita utarakan tadi, dia akan kurang teliti dan dengan mudah akan tertipu.
Jadi mungkin tipsnya agar pengguna layanan berhati-hati.
Apalagi kalau sampai dihubungi oleh call center, dan ingat, jangan pernah memberikan kode.
Yang dikirimkan melalui SMS atau sejenisnya.
Harusnya kasih tahu nomor kartu ATM pun sebenarnya udah perlu curiga gitu.
Jadi alertnya mesti sangat tinggi.
Selain itu, Alfons menyarankan penyedia layanan perbankan juga meningkatkan layanan perbankan.
Agar tidak muncul keluhan pelanggan via media sosial.